Eros, kamu mau nikah di.
Dibiayain, cucu sendiri enggak. Terus tanggalnya teh samaan. Itu kan artinya.
Cucunya. Siapa pun juga tuh pasti marah, cuy. Makanya, Kang, saya teh merasa gak enak. Dede teh cucunya emak. Kalau cuy mah bukan.
Siapa-siapa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Ini teh harus ada yang mulai duluan.
Kamu sering diomelin sama Pak Ustadz.
Kamu pernah kan ngerasain pukulannya?
tia di bawah
Kamu mau pergi juga, Kusoy?
Tidak, Pak Ustadz.
Cuma ingin meluruskan kaki.
makasih pak ustadz
Ya pantes aja si Dede teh marah sama Maeros.
Cucu sendiri enggak.
Terus tanggalnya teh samaan.
Itu kan artinya Maeros teh nyari alasan.
Biar nggak datang ke nikahan cucunya.
Siapa pun juga tuh pasti marah, cuy.
Makanya Kang, saya tuh merasa gak enak.
Kalau Encuy mah bukan siapa-siapa.
Makanya cuy pergi dari rumah emak.
Kira-kira Dedeh kaburnya ke mana, cuy?
Tahu, Ce.
Kalau feeling kamu ke mana?
Iya, feeling kamu teh ke mana?
Cuy mah gak mau nebak-nebak, Kang.
Nanti teh malah jadi tambah riweuh.
Neng, Neng teh udah sholat?
Belum, Kang. Nanggung.
Sholat atuh, Neng.
Dengerin ceritanya Ucuy lagi seru.
Masya Allah, Neng, maghribnya teh udah mau habis.
Akang lagi seru juga.
Bentar ya cuy, bentar aja.
Cece sholat bentar ya.
Diminum tehnya yuk.
Ini punya Oma Eros.
Ini punya Oma Suha.
Nah, ini tehnya Tante Ida.
Ya udah kalau gitu akunya pergi ke belakang dulu.
Mak, Mak yakin kalau Dedeh itu kabur?
Kali aja Dede pergi ke rumah temennya gitu.
Atau pergi ke mana gitu, Mak?
Dia telepon anaknya Kemet, Sobri.
Dia ngabarin bahwa dia kabur.
Dedeh tuh sayang banget sama emak.
Yoyoh tahu itu.
Dia gak mungkin pergi ninggalin emak.
Sejak dia pacaran sama Sobri.
Mak, Dede itu masih muda.
Siapa tahu dia cuma cari perhatian aja sama emak.
Makanya ngambek, pakai kabur segala.
Jangankan anak seumuran Dede.
Kadang-kadang masih suka ngambek.
Minta perhatian dari anak-anak.
Nanti juga Dedeh pulang.
Saya tahu benar, Dede.
Dia nggak ngambek, Hak.
Dedeh pasti kabur.
Awal-awalnya dia nggak mau.
Tapi mungkin pengaruh dari Sobri.
Pasti dia lagi dikurung rumah Kemet.
Rumah Kemet kan sekarang sudah jadi kantor RW.
Banyak orang yang keluar masuk.
Kalau memang Dedeh ada di sana.
Pasti ada yang lihat.
Ya mungkin dia dititipin sama temannya.
Yoyo yakin Dedeh pasti pulang.
Mak gak usah khawatir.
Nanti Yoyo bantu cari ke rumah Pak Kemet ya.
Kemen itu ular.
Kalian kan tahu.
Dia menghancurkan hidup saya.
Sekarang dia menghancurkan hidup Dede.
Kamu belain si Kemet atau belain saya?
Udah, Mak, udah.
Nanti Yoyo akan bantu cari.
Nanti Yoyo juga akan tanya sama cucu.
Siapa tahu cucu tahu di mana Dedeh berada, ya.
Yo, sebelum ke sini.
Saya udah cari ke rumah cucu.
Tapi rumahnya dikunci, cucu.
Nya nggak ada.
Udah, Mak, gak usah khawatir.
Percaya sama Yoyo.
Pasti Dedeh akan pulang.
Mendingan sekarang mak makan dulu ya.
Dari tadi tuh emak belum makan.
Kamu kan pernah ditinggalin sama anak.
Diambil sama bapaknya waktu dia umur 2 tahun.
Tahun, Mak.
Oh iya, 1 tahun.
Dia diambil sama bapaknya.
Emak juga begitu, gak bisa.